Kata dokter, sekarang dia udah mendingan.
Alhamdulillah. Tapi Non, kenapa adik-adik Non pada tidur di sini semua? Sekarang.
Kami udah nggak punya rumah, Kang. Kami diusir dari pavilion.
Siang.
Sekalian.
Ini duit segini buat makan aku berdua.
Sama Iqbal, makan apaan? Makan batu. Udah tau sih Iqbal kalau makan banyak banget.

Bal, tapi ingat ya, nggak boleh nambah.
Apa sih, Kak? Kan uang saya kasih Kak Fadil masih
Ya bukan berarti lah, enak aja kamu. Masalahnya.
Sekarang tuh kita udah jadi orang miskin, tau gak? Makanya makannya.
Jangan banyak-banyak. Bukan yang nggak boleh.
Masalahnya bukannya nggak boleh makan banyak, mampu nggak belinya?
Kan nggak lucu kalau kita miskin cuma gara-gara ngasih makan kamu doang.
Butuh bukti kan, Om? Soraya bakal tunjukin bukti yang
Siapa sih? Udah deh, makan-makan aja. Giant.
Pengen tahu aja urusan orang. Cepat sembuh ya sayang. Kakak nggak.
Sini. Kak, aku tuh masih lapar, Kak. Kenapa sih kakak nggak mau?
Beliin aku makan.
Seumur umur aku belum pernah makan sedikit ini.
Kalau mau nanya apa-apa tuh, tanya sama Kak Fatima.
Kita sekarang jadi kayak gini. Mana sekarang kita udah nggak punya tempat tinggal lagi. Iya, Kak, kita mau tinggal di mana? Terus nasib Mas Iqbal kayak
kemana harus aku bawa adik adikku
Ayah, istighfar. Kamu nggak boleh berpikiran kayak gitu.
Berikanlah semua kemudahan kepada kami. Maafkanlah kami kalau kami berbuat dosa kepada.
Bang, ikhlasin aja PS-nya ya. Insya Allah buat.
Kalau kakak ada rezeki, kakak beliin lagi.
Allah itu sayang sama
Ternyata aku menemukan arti hidup yang lebih indah. Ya, itulah hidup. Oh ya, gimana kerjaan?
Alhamdulillah lancar-lancar aja sih. Pak, lihat deh, anak.
Tapi sayang, bunga ini nggak bisa tumbuh menjadi bunga yang
Mama cantik, Papa ganteng. Jangan pegang-pegangan dong. Kenapa pavilionnya
Fatima.

Di mana? Mana aku tahu. Enggak. Kamu pasti tahu kan ya? Aku
Benar-benar nggak tahu, Mas.

Tidur di sini.
Husin lagi dirawat. Dia terserang tipes. Gimana keadaannya, Non? Kata dokter, sekarang dia
Kenapa adik-adik Non pada tidur di sini semua? Sekarang.
Kami diusir dari pavilion.
Gak mampu bayar utang. Masya Allah, kok bisa kayak gitu, Non? Ya udah deh, Non sama adik-adik Non untuk sementara.
Gak apa-apa banget kok, Non. Saya sama
Pak Salim pasti nggak apa-apa. Kak, kapan sih kita punya tempat tinggal? Ih, banyak nyamuk nih tidur di sini. Oh, kita nggak selamanya kan tinggal di sini.
Permisi sebentar dulu.
Kak Fatima nggak dengar.
Perlu aku perjelas.
Ini rumah apa kandang ayam?
Masih untung ada yang peduli sama kita.
Ingat ya.
Kang Rusdi itu sudah berbagi rumah sama kita.
Berbagi kandang ayam kali.
Itu lebih baik dibanding kita harus tinggal di jalan.
Mendingan pinggir jalan.
Jaga mulut kamu.
Jangan sampai orang sebaik Kang Rusdi sakit hati sama ucapan-ucapan kamu yang ada.
Yaudah, kalau gitu si Husin sama si Iqbal biar tinggal sama kita.
Non Aya sama Non Fatima biar tinggal di kontrakan sebelah.
Yaudah kalau gitu biar saya kasih tahu sekarang ya, Pak.